Mengutip dari cnnindonesia.com, dari tahun 2022 hingga 2023 terdapat sekitar 271 kepala daerah.
Yang terdiri dari 24 gubernur, 56 wali kota, dan 191 bupati di seluruh Indonesia.
Yang akan habis masa jabatannya dan digantikan oleh penjabat kepala daerah.
Pada tahun 2022 saja, terdapat 7 gubernur dan 97 bupati dan wali kota yang berakhir masa jabatannya.
Kekosongan jabatan tersebut pun akan diisi oleh penjabat kepala daerah yang ditunjuk oleh pemerintah pusat.
Mengutip cnnindonesia.com, Ketua Presidium Komite Independen Pemantau Pemilu Jojo Rohim mengingatkan,
Penjabat kepala daerah tidak boleh ikut mendukung salah satu calon tertentu.
Jojo pun menegaskan bahwa penjabat kepala daerah sebagai perpanjangan tangan pemerintah pusat.
Harus memastikan penyelenggaraan pemilu atau pilkada berjalan jujur dan adil.
Di sisi lain, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti menilai,
Pemerintah pusat melalui Kementerian Dalam Negeri perlu membuat pedoman teknis.
Tentang peran penjabat kepala daerah dalam penyelenggara pilkada dan pemilu.
Rai menyebut pedoman teknis diperlukan untuk mencegah keberpihakan penjabat kepala daerah.
Kepada calon tertentu.
Adapun Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian akan menerbitkan Permendagri terkait aturan teknis.
Soal penunjukan penjabat kepala daerah, namun masih dalam tahapan finalisasi.
Tito juga berjanji akan mengevaluasi kinerja PJ kepala daerah secara rutin.